Beginilah suasana saat pelaksanaan tradisi Gawe Rapah di Desa Mareja, Kecamatan Lembar, Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.
Tradisi Gawe Rapah adalah salah satu tradisi turun-temurun warga suku Sasak.
Biasanya dihadiri oleh tokoh agama dari kalangan Muslim dan Buddha, tokoh masyarakat, serta para pemimpin daerah.
Diawali dengan pembacaan kitab suci dua agama tersebut serta pembacaan ikrar kebersamaan oleh tokoh adat dan budaya.
Uniknya, usai acara utama terdapat acara megibung atau makan bersama.
Aneka sajian khas disediakan dalam satu wadah untuk disantap warga bersama-sama.
Kalau kemarin kemudian ada konflik dan beredar di luaran itu konflik agama.
Bukan konflik agama, itu semacam kesalahpahaman.
Alhamdulillah hari ini kita bersilaturahim, begawe bersama, makan bersama.
Dengan dilaksanakannya tradisi Gawe Rapah ini diharapkan bisa mewujudkan rasa kekeluargaan dan kerukunan umat beragama.
Tidak hanya antara umat muslim dengan Buddha, namun untuk semua agama dan semua lini kehidupan.